Pasien penyakit pernafasan meningkat, Kementerian Kesehatan bahkan memprediksi
Klaim BPJS Kesehatan akan meningkat lebih dari 10 triliun rupiah di 2020.
Seiring dengan bertambahnya jumlah pasien penyakit pernafasan akibat polusi udara di Jakarta dan sekitarnya.
Perburukan polusi udara yang kian memprihatinkan membuat Menteri Kesehatan Republik Indonesia,
Budi Gunadi Sadikin, memperkirakan angka klaim BPJS Kesehatan tahun ini.
Akan meningkat dibandingkan dengan klaim BPJS untuk penyakit pernafasan di tahun 2020.
Yang mencapai 10 triliun rupiah.
Lima penyakit pernafasan tersebut di antaranya adalah pneumonia, TBC, hingga kanker paru-paru.
Lima penyakit pernafasan atau respiratory diseases yang tadi saya sampaikan.
Itu tahun lalu total klaimnya di BPJS 10 triliun.
Jadi pasti tahun ini kalau lebih banyak yang kena itu akan.
Yang masih memberikan optimisme di kita adalah hal seperti ini.
Polusi udara itu sudah terjadi di negara lain dan bisa dikendalikan.
Sebelum terjadi wabah COVID-19, diketahui jumlah pasien yang terkena penyakit pernafasan tercatat sekitar 50.000 orang.
Namun setelah pandemi berakhir, jumlah pasien penyakit pernafasan meningkat menjadi 200 ribu orang.
Salah satu wilayah di Kabupaten Serang menjadi potret tingginya pasien penyakit pernafasan.
Setiap hari, puskesmas di Kecamatan Jawilan menerima pasien ISPA yang kondisinya cukup parah.
Dan harus dirujuk ke rumah sakit daerah untuk mendapat penanganan lebih intensif.
Dari kejadian dari Januari sampai dengan bulan.

Jadi kumulatif ya Pak.
Menurut petugas puskesmas, penyebab peningkatan pasien dipengaruhi kondisi udara.
Tingginya aktivitas perusahaan pencemar lingkungan.
Serta banyaknya warga yang membakar sampah sembarangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.